Salah satu jenis penyakit jantung yang kerap diderita adalah penyakit jantung koroner.
Seperti yang dialami Beni Mulyadi atau yang akrab disapa Beni.
Beni yang berprofesi sebagai dokter gigi harus menjalani operasi pada jantungnya.
Karena ada penyumbatan pada pembuluh darah arteri jantungnya.
Benny mengaku sebelum ia melakukan operasi gaya hidupnya kurang sehat.
Ia sangat bersyukur masih diberikan kesempatan hidup lebih baik oleh Sang Pencipta.
Setelah operasi, Beni bertekad untuk hidup sehat dan olahraga teratur sesuai anjuran dokter.
Begitu keluar dan dibangunkan oleh perawatnya, Bapak sudah selesai operasi.
Walaupun saya tidak bisa berkata-kata, saya hanya mendengar dan saya hanya terharu dan terharu.
Saya dapat kembali sehat.
Dan saya membuka mata dengan melihat segala sesuatunya lebih baik.
Saya bersyukur bahwa masih ada kesempatan yang Tuhan berikan pada saya.
Jenis penyakit jantung lainnya yang kerap diderita adalah penyakit jantung bawaan.
Seperti yang dialami Rahayu Ningsih atau Ayu.
Ayu yang baru berusia 16 tahun harus menjalani operasi karena ada kelainan pada jantungnya.
Sejak usia 2 bulan, ia didiagnosa VSD atau kelainan jantung karena koneksi yang abnormal.
Antara bilik bawah jantung.
Ayu menjalani operasi pada jantungnya bulan Juli 2020.
Ayu mengaku saat ini perlahan kondisinya jauh membaik.
Dulu sih kan itu detak jantungnya bukan kayak gini, detak jantungnya itu kayak bass tuh.
Bass, duk duk gitu.
Habis itu sekarang alhamdulillah udah seger gitu.

Tetap sehat, Ayu menjaga pola hidup termasuk jam.
pada jam jam tertentu ayu menjaga pola hidup termasuk jam makan
Ibunya akan mengingatkan Ayu agar tidak terlambat makan dan minum obat.
Karena pasang alarm untuk sarapan dari perawatan itu saya belajar ya.
Waktu-waktu yang tepat untuk makan, waktu-waktu yang tepat untuk minum obat gitu.
Jadi kalau waktu di perawatan itu udah diatur dokter sama perawat ya.
Dibantu sama beliau itu terbantu banget.
Tapi saya juga nggak mengabaikan, oh, saya catat waktu-waktu yang tepat.
Jadi saya praktekkan ketika saya keluar dari rumah sakit gitu.
Penyebab penyakit jantung cukup beragam.
Mulai dari merokok, gaya hidup kurang sehat, hingga faktor genetik.
Dokter spesialis jantung Rumah Sakit Harapan Kita Ade M. Ambari mengatakan.
Penyintas penyakit jantung masih tetap harus berolahraga.
Tapi dengan intensitas yang cukup sesuai dengan denyut nadinya.
Kalau untuk pasien penyakit jantung itu 3 sampai 5 kali per minggu.
Masing-masing berapa kali? 30 sampai 60 menit deh gitu.
Intensitasnya berapa? Lihat deh, paling mudah gini.
Pasien-pasiennya disuruh jalan, terus raba nadinya, gitu ya.
Kalau dia berdiri kan ada tuh jam yang untuk melihat nadinya berapa.
ditambahin aja dua puluh tiga puluh
Kalau pasien jantung biasanya di bawah 120 nadinya.
Itu cukup buat dia untuk olahraga gitu. Yang penting frekuensinya 3 sampai 5 kali.
Apa sih dok yang bisa dikerjakan? Macam-macam sebetulnya.
Paling gampang jalan kaki atau naik sepeda santai gitu ya.
Berenang pun boleh gitu ya. Yang penting tadi dalam pengawasan.
Tak hanya olahraga, penderita penyakit jantung yang telah dioperasi.
Harus tetap konsultasi ke dokter spesialis jantung sesuai jadwal. India Yuwono, Aryo Asmoro,